Situasi arus lalu lintas Mampang, Jakarta Selatan Senin pagi mulai mengalami kepadatan kendaraan dan kemacetan lalu lintas.
Beberapa pengendara mengatakan setelah diterapkannya PPKM level 3, ruas Jalan Mampang mulai macet kembali.
Agak lebih padat sih setelah PPKM level 3 ini sih. Udah level 3 agak lumayan padat ya di area Mampang sini.
Mulai rame sekarang, mulai aktivitas sudah mulai normal seperti biasa. Cuman tetap masih jaga protokol sih.
Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Sambodo Purnomo Yogo mengatakan,
Jika dibandingkan dengan PPKM level 4, PPKM level 3 mengalami peningkatan volume kendaraan sebesar 7 hingga 22% dengan batas titik tertinggi mencapai 25%.
Nah, sekarang sudah masuki kalau tidak salah PPKM level 3 minggu keempat ya.
Nah, tentu dibanding dengan minggu sebelumnya, ini sudah mulai ada peningkatan juga karena pertama mal-mal sudah mulai buka.
Kemudian tempat-tempat umum juga sudah mulai buka walaupun dengan jumlah pengunjung dan jam operasional yang dibatasi.
Kombes Pol Sambodo menambahkan, untuk mencegah adanya kemacetan lalu lintas yang parah,
Pihaknya menerapkan ganjil genap untuk pembatasan mobilitas, khususnya di jalan protokol.
Dari jam 6 pagi sampai jam 8 malam.
Selain itu, pihaknya juga menambah anggota di titik-titik tertentu untuk memantau arus lalu lintas.
Erstika Irawati, Galuh Prestisa, Jakarta.